Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut masih terus berkomunikasi dengan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Komunikasi tetap dilakukan di tengah isu santer yang menyebut Gibran akan menjadi bacawa pres Prabowo Subianto.
Ya, sebenarnya saya banyak mendengar keputusan belum diambil dan kita tunggu saja.
Tapi saya juga intens berkomunikasi dengan Mas Gibran.
Bahkan belum lama ini seluruh kepala daerah dari PDI Perjuangan yang muda-muda itu ditugaskan sebagai Jurkamnas.
Juga sebagai juru bicara di wilayahnya masing-masing.